Jadi gini, pada suatu malam ada warga yang jalan lewatin hutan.
Warga itu menemukan sebuah boneka yang lucu, cantik.
Terdengar bunyi gemerincing lonceng mainan anak-anak.
Molly, kamu tuh lucu banget sih, sama lagi kayak aku.
Punya poni, punya pipi tembem lagi.
Boleh kita ambil dulu yuk.
muli kita ambil dulu yuk
Suara apaan tuh?
Rafa, giliran kamu yang jaga.
Gak usah cepet-cepet.
Rafa kan gak suka main curang.
Udah, kita cari ke arah sini aja dulu.
Suara apa?
Kayaknya suaranya dari situ deh.
Ternyata suaranya datang dari sini.
Boneka siapa tuh?
Kali, Karen, tolong!
Kak Adam, Kak Adam.
Ada hantu, ada hantu.
Kalian hantu.
Aku habis lihat hantu, Kak.
Aku takut, Kak.
Ih, Rafa, kamu di mana-mana hantu.
Terus yang dipikirin.
Emang beneran, Kak, Rafa nggak bohong.
Tadi aja bisa pindah posisi.
Ya bisa jadi anak cewek.
Tuh kan suaranya balik lagi.

Kita pulang aja yuk.
Bola. Kak Bella, jangan.
Itu hantu, boneka itu hantu.
Kak Bella, pokoknya boneka itu harus dibuang.
Buang? Kenapa buang?
Orang bonekanya lucu begini.
Bella, itu boneka siapa?
Aku nggak tahu, Li.
Mendingan aku ambil aja, orang gak ada yang punya.
Kan lucu banget.
Kamu gak boleh ngambil sembarangan.
Kecuali kamu udah izin sama yang punya.
Udah gak apa-apa, Ali.
Nanti aku balikin kok ke pemiliknya.
Sekarang aku mau bawa dia pulang dulu.
Aku mandiin, terus aku bersihin.
Dan aku juga mau kasih baju baru.
Yuk kita pulang yuk, Kak.
Kita pulang aja yuk. Di.
Kak, boneka itu kepalanya goyang-goyang.
Wah, aja ditakutin.
Tapi aku nggak percaya, Li.
Gali, pulang yuk.
Ali, bantuin aku dong bikin pengumuman buat boneka yang hilang.
Jadi bisa langsung ambil ke rumah aku.
Bagus juga tuh.
Adam, kamu juga ya.
jadi aku bisa ambil ke rumah aku
Lihat.
Tadi ayah dengar katanya ada yang nemuin boneka.
Emang kenapa, Pak RT?
Ye, zaman sekarang.
Itu banyak sekali cerita yang enggak-enggak.
Bahwa ada boneka.
Yang ada isinya ada hantunya.
Ntar ngajung jurigan. Kiki.
Cerita aja enggak.
Bella nggak percaya kok.
Kalau boneka itu ada hantu.
Pakai nggak percaya.
Mau tahu ceritanya?
Pada suatu malam.
Yang jalan lewatin hutan.
Warga itu menemukan.
Sebuah boneka yang lucu.
Adam nggak mau lanjutin gambar.
Ntar kebayang boneka.
Ya udah pasti.
Orang Adam bikin gambarnya jelek gitu.
Bonekanya, ntar bonekanya marah loh.
Ih, ditempelin setan loh.
Kalau pada nggak percaya mah.
Pokoknya kalau sampai boneka itu gentayangan.
Aku nggak ikutan.
Buang aja bonekanya Bella.
Balikin ke tempatnya.
Ih, serem bonekanya.
Udah Adam, nggak apa-apa.
Apa yang dibilangin ayah aku tuh tadi nggak benar.
Dia emang suka cerita hantu.
Padahal dia takut.
Iya, gak usah percaya omongan Pak RT.
Yaudah, kamu terusin gambarnya deh.
Carape kieu.

Sampai jumpa.